Ya, ini adalah lokasi yang digunakan warga untuk mereka menyelamatkan diri dari banjir.
Jembatan ini adalah satu-satunya titik kering yang dipakai mereka untuk pengungsian.
Dan juga menjemur gabah-gabah mereka yang sempat terendam oleh banjir.
Ada banyak ratusan karung gabah-gabah ini yang menjadi harapan mereka.
Bisa menjadi menyelamatkan mereka untuk bisa kemudian menyambung kehidupan mereka.
Inilah kemudian mereka sepanjang jalan ini menjemur gabah-gabah mereka yang habis terendam akibat banjir.
Korban banjir di Desa Sungai Pinang, Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan ini.
Mengungsi di atas jembatan di Jalan Gubernur Syarkawi, Lingkar Utara Kabupaten Banjar sejak minggu lalu.
Mereka memilih tinggal di atas jalan ini karena sambil menjemur gabah-gabah mereka yang terendam banjir.
Gabah ini kondisinya mulai rusak.
Namun mereka tetap berupaya agar gabah tetap bisa dikonsumsi atau dijual meskipun kualitasnya rusak.
Jadi tempat pengungsian karena rumah kami sudah terendam sampai lutut airnya.
Sebagian ada yang bertahan untuk menjaga padi-padi mereka di sana.
Jadi ini sambil menjemur, sambil menjemur.
Sambil mengungsi di sini.
Sudah berapa hari, Pak? Sudah.
Dari hari Jumat.
Dari hari Jumat kemarin.
Sementara itu, terputusnya akses jalan akibat banjir mengakibatkan terlambatnya bantuan logistik di wilayah ini.
Selain itu, minimnya pasokan air bersih membuat para pengungsi terpaksa mengonsumsi air banjir agar tetap bisa bertahan.
Berdasarkan pantauan tim kesehatan Angkatan Laut, sejumlah pengungsi mengalami demam dan hipertensi.
Anik Hayati, Sungai Tabuk, Kalimantan Selatan.